Spanyol ya di lini offense dan defense.
Jadi perjuangannya jatuh bangun, jatuh bangun, jatuh bangun.
Kemarin siapa Fatih ngomong bapaknya ada kenalan di Amerika.
Buat pelan pelan mendukung membuat komunitas.
Jadi sebenarnya ini kan nggak ada bahasanya general ya.